Ya, jumlah kasus positif COVID-19 di Indonesia telah mencapai lebih dari 100.000 kasus sejak Senin kemarin.
Dari total jumlah kasus tersebut, Jawa Timur menyumbang angka terbesar yaitu 20.812 kasus.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan penanganan kasus COVID-19 di Jawa Timur,
Telah bersama kami melalui sambungan Zoom, Wakil Gubernur Jawa Timur, Emil Elestianto Dardak.
Selamat sore Pak Wagub, Mas Emil.
Mas Emil, berdasarkan data Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Selasa sore kasus positif di Jatim ini masih menjadi yang tertinggi ya.
Yaitu 20.812 kasus dengan peningkatan kasus baru juga tertinggi ini mencapai 20,7%.
Apa yang sebenarnya terjadi dan apakah ada klaster-klaster baru yang muncul di Provinsi Jawa Timur?
Ya, secara kumulatif memang kita saat ini memiliki angka yang paling tinggi.
Tetapi kita juga berusaha dan fokus.
Kepada bagaimana kita bisa mengendalikan situasi.
Tolok ukurnya apa?
Tolok ukurnya kita ingin memastikan bahwa angka penyebaran COVID ini tidak meningkat angka hariannya.
Jadi memang secara kumulatif akan bertambah.
Tapi tingkat penambahannya ini yang ingin kita kendalikan.
Jangan sampai apa yang sering disebut exponential curve itu terjadi.
Nah, inilah yang kita lakukan dengan berusaha meningkatkan upaya promotif preventif.
Dan juga upaya tracing atau penelusuran.
Nah, bagaimana kita bisa menelusuri efektif adalah dengan juga memaksimalkan ketersediaan alat-alat untuk pengujian atau testing.
Jadi ini semua langkah-langkah ini dilakukan sehingga kita bisa menguak fenomena gunung es.
Mungkin yang terlihat di atas permukaan laut ya istilahnya itu hanya sekian.
Tetapi sebenarnya banyak yang belum terlihat di bawah.
Nah, pertanyaannya untuk apa kita tahu?
Karena dengan tahu kita bisa melakukan langkah-langkah penanganan seperti mengisolasi.
Nah, dengan mengisolasi mereka.
Misalnya kalau yang gejalanya ringan di rumah sakit lapangan di Indrapura.
Atau ruang isolasi seperti Gresik membuat di Stadion Joko Samudro.
Kemudian juga ada di Sidoarjo di Mall Pelayanan Publik dikonversi menjadi tempat ruang isolasi.
Ini memungkinkan mereka yang gejalanya masih ringan mendapatkan suntikan nutrisi.
Kemudian pendampingan, sehingga mereka bisa cepat pulih dari kondisi tersebut.
Rumah sakit fokus kepada yang kondisinya lebih berat.
Ya, Mas Emil, kalau kita melihat dari sebaran kasusnya dari 38 kabupaten kota di Jawa Timur,
Ini ada Kota Pasuruan, Gresik, dan juga Kota Surabaya yang menjadi penyumbang atau wilayah dengan zona merah COVID-19.
Dan kita sama-sama tahu Pasuruan dan Gresik juga Surabaya ini adalah 3 dari 5 kota di Jawa Timur yang memiliki kawasan industri.
Sementara 16 karyawan di Kabupaten Bondowoso juga diketahui positif COVID-19 baru-baru ini.
Apakah data ini menunjukkan bahwa kasus COVID-19 terbesar di Jawa Timur sebetulnya muncul dari klaster atau kawasan industri?
Seperti apa penanganannya di kawasan industri?
Kita tidak bisa mengeneralisir langsung bahwa yang terbesar dari sana.
Tapi bahwasannya ada potensi klaster di kawasan industri ya.
Nah, inilah sebabnya tentunya kita selalu berupaya memaksimalkan ketersediaan tim tracing tadi.
Jadi bagaimana kita bisa dengan cepat melakukan swab test.
Sehingga kemudian kita bisa melakukan langkah-langkah penanganan apabila terjadi sesuatu di kawasan industri.
Kita bisa cepat mengkonfirmasi kasus.
Situasi hari ini akan sangat berbeda dengan beberapa bulan yang lalu saat terjadi outbreak di kawasan industri.
Nah, inilah yang dilakukan dan industri tetap beroperasi harus mematuhi protokol.
Jadi industri yang tidak mematuhi protokol tentu tidak akan diperkenankan untuk beroperasi.
Tapi ada penanganan khusus kah untuk kawasan industri ini, Mas Emil?
Semua tempat kerja tentunya kita melakukan penanganan.
Tetapi begini, saya juga berkesempatan untuk turun ke beberapa pabrik.
Sebenarnya pabrik ini punya SOP yang cukup rigid.
Kemudian siapa yang datang itu juga relatif terpantau.
Nah, tinggal bagaimana kemudian kita sinergikan ini dengan ketersediaan sarana dan prasarana untuk melakukan penelusuran dan pengujian apabila terjadi sesuatu.
Oke, Mas Emil, ini juga salah satu yang menjadi sorotan kejadian pengambilan paksa jenazah.
Yang terjadi di Jawa Timur.
Seperti yang terjadi ini di Kabupaten Pasuruan baru-baru ini dan juga kota Surabaya pada Juni lalu.
Mengapa hal ini kemudian masih terjadi dan apa kendala dan juga apakah sosialisasi sudah dilakukan dengan cukup baik begitu sehingga masyarakat bisa mematuhi protokol kesehatan untuk jenazah COVID-19?
Ya, semua ini banyak sekali kekhususan situasi yang dihadapi.
Tetapi polisi sudah menyampaikan waktu itu memberikan satu tindakan yang sangat tegas.
Terhadap hal hal seperti ini.
Jadi pada saat itu misalnya ada pengambilan paksa di salah satu rumah sakit di Surabaya.
Kemudian ya keluarga dan pelakunya itu kemudian harus mempertanggungjawabkan perbuatan di depan polisi dan menyampaikan permohonan maaf.
Itu yang perlu diingat.
Nah, maka dari itu kita ingin memastikan tidak ada satupun kelompok masyarakat yang mengira perbuatan seperti itu di.
Oke, selanjutnya terkait dengan fasilitas juga tenaga kesehatan di Jawa Timur.
Seperti kita ketahui juga data kesembuhan di Provinsi Jawa Timur cukup besar.
Ini mungkin untuk menginspirasi juga provinsi-provinsi lain.
Apa yang dilakukan sehingga bisa memberikan data yang cukup positif terkait dengan data kesembuhan ini?
Ya, tentu kesembuhan ini memang merupakan sebuah konsekuensi dari jumlah pasien positif yang kita miliki.
Tetapi ini dengan persentase kesembuhan yang tinggi, kita sudah masuk zona di mana case recovery rate kita juga secara persentase tinggi.
Ya, atau 12.680 ini per angka kemarin.
Ini sudah menjadi buah karya dari tenaga kesehatan kita.
Nah, ini adalah kerja yang luar biasa dari tenaga kesehatan.
Tetapi kalau mau ditanya apa kira kira juga yang mendukung itu tadi.
Bahwa kata kuncinya pertama tentunya harus ada dukungan sarana prasarana yang memadai.
Yang kedua juga kita perlu memastikan bahwa tidak terjadi overload.
Nah, untuk meminimalisir overload ini tentunya salah satunya adalah meningkatkan kapasitas di rumah sakit.
Kedua, memisahkan antara rumah sakit rujukan dengan rumah sakit lapangan berdasarkan gejala.
Kita akan fokuskan yang ringan maupun sedang atau considerably asymptomatic.
Letakkan di rumah sakit lapangan.
Karena di sana juga dengan bersama-sama dengan pasien yang kondisinya juga mirip, yaitu asimptomatik.
Ini juga menambah semangat untuk sembuh dari pasien.
Oke, Mas Emil, ini angka kesembuhan yang tinggi, namun juga kita tidak bisa mengabaikan data tentang adanya tenaga kesehatan.
Tenaga medis yang gugur menjadi korban COVID-19 ini.
Bagaimana aspirasi yang mereka sampaikan para tenaga medis di rumah sakit darurat?
dan apa yang akan dilakukan untuk menekan angka agar tidak ada lagi terjadi overload
Menekan angka agar tidak ada lagi tenaga medis yang ikut menjadi korban penyebaran virus corona.
Pada saat kami tadi menyampaikan ada upaya meningkatkan okupansi kapasitas maksud kami, sehingga okupansi ratio-nya bisa diturunkan.
Pertanyaannya untuk apa kalau akhirnya kamar-kamar ini katakanlah nggak kepake gitu ya, menjadi buffer stock.
Itu penting supaya arus pasien ini lancar.
Jangan sampai pasien baru masuk, pasien ini baru keluar.
Sehingga ada nunggu di selasar, ngantri di sini, karena itu akan meningkatkan kemungkinan terjadinya penyebaran-penyebaran.
Nah, oleh karena itu kita memastikan bahwa dengan peningkatan kapasitas seperti di Sutomo kemarin baru ada ratusan tambahan kapasitas bed yang ditingkatkan.
Tujuannya adalah juga untuk memberikan cadangan area buffer itu sehingga pada saat pasien baru datang dia bisa langsung masuk kamar.
Tanpa menunggu proses dari kamar berikutnya di mana pasien keluar.
Nah, ini akan mengurangi juga beban dari tenaga kesehatan.
Mengalokasikan kepada rumah sakit lapangan juga mengurangi beban tenaga kesehatan di rumah sakit-rumah sakit rujukan.
Dan juga kemarin kita menyoroti misalnya di UGD, itu kan riskan terjadi misalnya.
Maka UGD untuk Rumah Sakit Sutomo, Rumah Sakit UNER ini juga sudah dipisah.
Ini memungkinkan kemudian bahwa tidak ada resiko terjadi penyebaran di

Jam kerja dari tenaga medis ini juga menjadi salah satu dari area yang langsung dibenahi oleh manajemen rumah sakit bersama dengan koordinator dari katakanlah residen spesialis.
Oke, jadi sudah ada langkah-langkah yang dilakukan untuk tadi ya penambahan ruangan atau jarak bagi tenaga medis agar tidak ada penumpukan pasien dan juga tidak dilanggar protokol kesehatan itu antara tenaga kesehatan dan juga pasien.
Mas Emil, selanjutnya terkait dengan Idul
Yang sudah di depan mata.
Begitu. Ini untuk mengantisipasi adanya tingkat arus mudik yang tinggi yang terjadi sehingga menyebabkan imported case begitu di Provinsi Jawa Timur.
Apa yang sedang dilakukan dan apa yang dilakukan untuk mengantisipasi hal tersebut?
Tentunya sekarang kita sudah punya protokol berpergian yang tetap menerapkan adanya kalau pesawat udara menggunakan rapid test.
Cuman kalau perjalanan darat ini memang kita tidak menerapkan checkpoint checkpoint seperti dulu.
Nah, harapan kami sebenarnya ketangguhan kesiapan ini sudah dibangun di lingkungan masing-masing.
Artinya bahwa ada kesadaran protokol kesehatan ini diterapkan tanpa kecuali.
Sekarang sudah mudah mengakses masker, sudah mudah mengakses sarana untuk sanitasi tangan.
Maka ini yang kita harapkan bisa maksimal kita gunakan untuk memproteksi terjadinya penyebaran.
Jadi tidak ada imbauan atau semacam larangan begitu ya.
Untuk melakukan perjalanan mudik dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Yang memiliki potensi seperti itu sebenarnya ada di salah satunya di kawasan Madura, ada budaya Toron namanya.
Dia kembali di Idul Adha.
Ini kebetulan dari Kesbangpol juga dengan Polda melakukan pengamatan terutama di penyeberangan Suramadu.
Untuk memastikan bahwa tidak ada misalnya kendaraan yang overload isinya terus dan sebagainya itu dilakukan pengawasan.
Jadi semoga meskipun tidak ada imbauan atau larangan untuk mudik, tapi protokol kesehatan bisa terus dilaksanakan ya oleh para pemudik.
Agar tidak terjadi lagi peningkatan kasus akibat imported case.
Terima kasih Mas Emil Dardak, Wakil Gubernur Jawa Timur untuk waktunya dengan kami pada sore hari ini.